Pertemuan antara Ketua Umum Prabowo Subianto berserta jajaran dari DPP Gerindra.
Ini memang dijadwalkan untuk menerima silaturahmi Idul Fitri dari Ketua Umum Muhaimin Iskandar.
Beserta jajaran dari DPP PKB di kawasan Kertanegara, Jakarta. Kita sangat
Optimis karena kita setulus-tulusnya, seikhlas-ikhlasnya kita ingin berbakti kepada rakyat kita.
Dan bersilaturahmi halal bihalal untuk saling memaafkan, saling merelakan berbagai kekurangan kami masing-masing.
Selama bersama-sama dalam koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Alhamdulillah pertemuan diskusi berjalan amat lancar.
Memang awalnya agak seret, agak alot.
Karena diawali dengan siapa yang masuk surga.
Lebaran hari Jumat apa hari Sabtu?
Alotnya di situ.
Afdol masuk surga.
Kesimpulannya sama-sama masuk surga.
Dan yang lebih penting lagi adalah pertemuan ini membangun komitmen.
Memperbaharui semangat kerjasama dan koalisi untuk kepentingan Indonesia masa depan.
Terutama keberadaan koalisi ini memang dibangun untuk Indonesia Raya, untuk Indonesia yang lebih baik.
Yang maju, lebih maju lagi.
Oleh karena itu, alhamdulillah silaturahmi halal bihalal ini menghasilkan kebersamaan yang semakin solid.
Kekuatan koalisi yang semakin baik.
Dan semoga mengajak partai-partai lain untuk semakin bersama-sama bersama Gerindra dan PKB.
Kita yakin dan optimis akan terus bersama-sama partai-partai yang bergabung.
Dan insya Allah ke depan kita akan bekerja lebih keras lagi.
Agar koalisi ini sampai pada pilpres dengan hasil kemenangan yang kita harapkan.
Kita lihat pertemuan antara Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto beserta seluruh jajaran dan juga Ketua Umum PKB Gus Imin beserta jajarannya juga.
Tadi dikatakan oleh Gus Imin bahwa pertemuan ini akan membangun komitmen untuk kemajuan Indonesia ke depannya.
Dan diharapkan koalisi antara kedua partai ini akan semakin solid karena dibentuk untuk kemajuan Indonesia.